Saya masih merasa kecewa sama Pak Remon.
Jadi saya merasa saya belum bisa membuka hati saya buat Pak Remo.
Apa yang harus aku lakukan?
Supaya Bu Nawang mau membuka kembali hatinya untukku.
Kamu sadar.
Dari tadi kita diliatin mulu sama orang-orang.
Sadar banget dong, Putri Usus Goreng.
Kan aku emang sengaja.
Aku memamerkan kemesraan kita di depan semua orang.
Duh, aku tuh malu.
Kenapa harus malu?
Bentar lagi mereka ngikutin.
Mana ada, norak tau gak?
Norak sih, unyu.
Kamu lihat deh, gak ada laki-laki lain yang berani pakai baju gini.
Kalau bukan Pangeran Tampan.
Percaya sama aku.
Sebentar lagi mereka semua akan ngikutin kita.
Itu karena mereka cemburu, mereka nggak bisa seromantis kita.
Ih, kok kamu jutek banget sih?
Jangan dong, Putri Usus Goreng.
Aku gak akan biarin kamu ganti baju.
I'm so happy lo masih mau ngelanjutin kuliah di sini lagi.
Gue tuh gak mau kecewain didi gue.
Soalnya kan gue mau buktiin ke my dad.
Kalau misalnya apa yang dia udah kasih ke gue.
Gue gak bakal sia-siain.
Pasti Om Raymond bakal bahagia banget sama lo.
Karena lo udah berubah.
By the way, baju yang kalian berdua pakai itu nggak gue pinjemin.
Iya, ya kalian berdua kan best friend gue.
Sorry ya kalau misalnya selama ini gue udah nyusahin kalian.
Karena kalian gak sabar sama sikap gue.
Gue males main tebak-tebakan kayak gini sama lo.
Sya, lo lagi mikirin apa sih?
Gue masih gak percaya aja lo beneran mau berubah.
Lo beneran gak mau berubah total kan?
Ya, gue tahu sih pasti orang-orang gak bakal percaya.
kalo misalnya gue mau berubah jadi lebih baik

Tapi ya, Sya, gue gak bakal berhenti buktiin ke orang-orang kalau gue beneran mau berubah.
Gara-gara gue posterin tentang si bucin couple.
Followers gue jadi nambah banyak dong.
Pangeran sama Putri emang keren banget.
Iyalah, sekeren baju couple yang mereka pakai.
Putri untuk pangeran.
Mel pasti kesel banget denger anak-anak kampus ngomongin soal jadiannya pangeran sama Putri.
Pasti Mel akan emosi.
Namanya tuh Putri, bukan cewek asongan. Ya oke, Putri, whatever. Mel, gue salut banget sama lo. You're like a complete different person. Thank you, Vanya. Oh ya, by the way, kalian berdua masih mau kan?
Anterin gue ke ruangan tata usaha.
Ya tapi gak usah pakai gandengan kali.
Ya kita nggak perlu gandengan karena mau ke ruang tata usaha.
Mau nyerahin berkas.
Ya gak apa-apa dong Putri Usus Goreng, malah bagus.
Dosen-dosen itu bisa mengingat zaman-zaman dulu ketika mereka muda.
Pernah seromantis ini.
Gak malu, udah deh, kamu lucu kok.
Oh, ngeliatin baju kapelan gue sama Putri Usus Goreng.
Tenang aja, FYI.
Mulai hari ini, gue akan terus pakai baju couple sama pacar gue.
Jadi siap-siap ya, lo biasain diri lo untuk melihat keromantisan ini.
Gue tahu, pasti jiwa jomblo lo meronta-ronta kan di dalam.
gak maksudnya murah
Pasti Putri malu banget.
Mesti pakai couple tee kayak gitu.
Bukan malu lagi, Ki.
Tapi gue udah gak tahan.
Dari tadi anak-anak kampus videoin gue, ketawain gue.
Kamu kenapa, Putri Usus Goreng?
Kamu kayaknya lagi ngomong sesuatu sama manusia kulkas dalam hati.
Eh, kamu mau ke mana, Putri Usus Goreng?
Nggak mungkin dong ke perpus.
Duluan ya manusia kulkas.
Kasian ya, jomblo.
Mungkin dengan gue pindah dari kampus ini.
Perasaan gue bisa lebih tenang.
Coba.
Jo, ada tamu, Jo.
Iya, Pak Bos.
kalau gak penting gak usah suruh masuk
Masuk ah.
Saya ke bawah dulu ya, mau ngopi, ngantuk. Ya, kalau bisa yang jauh di Cikampek sana.
Bu Nawang kenapa nggak ngabarin saya mau ke sini? Maaf ya Pak Raymond kalau saya mengganggu. Oh enggak.
Enggak sama sekali kalau Bu Nawang yang datang itu tidak akan mengganggu sama sekali. No, never.
Saya ke sini mau mengucapkan terima kasih, Pak. Terima kasih apa? Terima kasih karena Pak
Raymond sudah mengembalikan beasiswa anak saya.
Oh iya, I see. Itu sudah lama, Bu. Saya sudah lama kasih itu ke Putri.
Sudah lama. Ya. Kenapa Putri baru kasih tahu saya ya, Pak? Ya mungkin Putri baru menerimanya baru.
Sekarang, Bu. Dulu sempat dia menolaknya, Bu. Niat baik saya. Ya, tapi saya senang kalau.
Putri sekarang sudah kuliah lagi di Bunga Bangsa. Dia salah satu mahasiswi terbaik.
Atas nama Putri, saya mengucapkan terima kasih ya, Pak. Sama-sama.
Jawab saya, nafkah saya untuk kalian. Maksud saya, ya tanggung jawab.
hai maaf parimon kemarin mel itu sempat menemui anak saya
Maaf ya Pak Remon, kemarin.

Semua hanya sandiwara.
Saya udah yakin itu.
Tolong jangan berpikiran negatif dulu ke Mel.
Dia itu mau minta maaf untuk semua.
Kelakuan dia yang selama ini.
Gak baik ke Putri.
Bahas apa, Bu?
Dia mau kita kembali bersatu.
Mel setuju dengan hubungan kita.
Berarti Mel benar-benar sudah berubah.
Karena akhirnya Mel bisa berdamai dengan Putri.
Saya masih merasa kecewa.
Jadi saya merasa.
Saya belum bisa membuka.
Hati saya buat Pak Remo.
Apa yang harus aku lakukan?
Supaya Bu Nawang.
Mau membuka kembali hatinya.
Tapi beri saya kesempatan, Bu.